Kamis siang, Sunarti sibuk memasak sayur untuk dijual di warung sederhana di bilangan Mampang Prapatan, Jakarta.
Sunarti mengaku setiap hari menghabiskan 2 hingga 3 tabung gas 3 kg yang ia beli dari pedagang gas keliling seharga Rp22.000 per tabung.
Dalam satu bulan, Sunarti setidaknya menghabiskan Rp850.000 untuk membeli gas subsidi tersebut.
Karena itu, Sunarti mengaku tidak setuju jika harga gas 3 kg naik.
Enggak setuju Mas, karena kalau naik nanti imbasnya ke mana-mana, semua jadi naik gitu.
Pengennya ya udahlah nggak usah naik gas, tetap harganya segitu gitu. Kalau.
Kalau bisa gitu, ya saya mohon dengan sangat kalau harganya naik tuh pasti ke mana-mana naiknya.
Tutut Wulandari, ibu rumah tangga ini keberatan jika harga gas LPG 3 kg tidak lagi disubsidi.
Alasannya, jika subsidi dicabut, harga gas bakal terkerek naik, sehingga uang belanja tidak mencukupi.
Tutut mengaku dalam sebulan 3 tabung gas 3 kg harus tersedia untuk memasak di dapur.
Saya ibu rumah tangga, terus deh kayak gitu saya kena PHK juga waktu itu akibat corona ya.
Suami sekarang yang bekerja, suami juga selama corona ini WFH, tapi gajinya dipotong seperti itu.
Kalau menurut saya sih nggak setuju ya.
Sebelumnya, pemerintah berencana mengubah skema penyaluran subsidi LPG 3 kg agar lebih tepat sasaran.
Skema pemberian subsidi diubah menjadi subsidi langsung ke masyarakat rentan dan miskin berupa uang tunai atau bantuan sosial kepada penerima manfaat.
Istilah tepat sasaran itu nanti tergantung kepada kesiapan juga dari data DTKS.
Nanti tinggal keputusan Pak.
Kita menunggu keputusan.
Pak Presiden, apakah ini akan diterapkan subsidi tepat sasaran ini?
Karena memang konsekuensi daripada penyaluran subsidi tepat sasaran adalah kenaikan harga LPG 3 kg.
Suryaningsih menambahkan, Kementerian ESDM telah melakukan uji coba pemberlakuan subsidi tepat sasaran LPG 3 kg dengan teknologi biometrik di bawah koordinasi Bappenas.
PT Pertamina juga direncanakan segera melakukan pengujian penyaluran dengan aplikasi My Pertamina.
Agung Happy, Maranatha, Jakarta.